Sebanyak 10 tenaga kesehatan beramai-ramai mendatangi rumah sakit tempat mereka bekerja.
Untuk mengajukan surat pengunduran diri ke kantor manajemen di Kabupaten Bone, Sulawesi Selatan pada Kamis.
Para tenaga kesehatan ini memilih keluar lantaran kecewa gaji yang menjadi hak pekerja selama beberapa bulan terakhir.
Belum dibayarkan oleh pihak rumah sakit tanpa adanya kejelasan.
Sementara itu, pemilik sekaligus direktur rumah sakit yang sempat menolak memberikan penjelasan ke media mengaku.
Hal ini adalah masalah internal perusahaan yang dianggap tidak merugikan masyarakat.
Sebelumnya sejumlah tenaga kesehatan juga telah memilih keluar beberapa bulan lalu karena alasan yang sama.
Bahkan ada tenaga kesehatan yang tidak mendapatkan gaji selama 8 bulan.
Mereka mengaku tak pernah diprioritaskan.
Dalam pembahasan penerimaan gaji oleh pihak rumah sakit.
Meski saat ini keuangan dianggap telah stabil setelah kembali bekerja sama dengan pihak BPJS Kesehatan.
Meski telah resmi mengundurkan diri, para tenaga kesehatan berharap agar kewajiban pihak rumah sakit tetap dibayarkan.
Mereka juga berharap agar kasus ini mendapat pengawalan dari pihak pemerintah ataupun DPRD yang menangani hal ini.
Zulkifli Nasir, Bone, Sulawesi Selatan.